Beliau seniman besar. Beliau sangat lengkap sebagai seorang seniman.
Dia berangkat dari seorang penyanyi, kemudian dia juga bermain, dia juga menyutradarai, dan dia juga menulis naskah.
Benyamin satu ikon Betawi yang barangkali hanya ada dalam satu abad sekali.
Kalau setahu saya marah nggak.
Kagak pernah marah ya almarhum ya. Kalau marah paling dia kesel. Gimana sih lu, paling gitu. Jadi nggak pernah main tangan, nggak pernah.
Meskipun almarhum tuh, jago silat kan, gitu jago silat, tapi beliau enggak. Halo, halo Brandweer, halo, pemadam kebakaran. Apa? Salah, gimana ini? Pabrik peti mati. Gedubrak ade njot njotan. Eh sayang disayang. Siap.
Legendaris dari Betawi ini lahir di Jakarta pada 5 Maret 1939. Ia merupakan tokoh yang disegani.
Kehidupan masyarakat Betawi. Kalau di Amerika ada nama
Pelawak ini, saking besarnya nama Benyamin Sueb.
Namanya diabadikan menjadi museum dengan nama Taman Benyamin Sueb.
Di tempat inilah karya dan peninggalan Si Biang Kerok dapat disaksikan.
Museum ini diresmikan pada 22 September 2018 oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Museum ini dibangun untuk mengapresiasi karya dan jasa Benyamin Sueb.
Sebagai seniman yang konsisten melestarikan budaya Betawi melalui kesenian.
Adapun didirikannya ini adalah merupakan apresiasi pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Kepada budayawan tokoh Betawi, Bang Benyamin Sueb.
Yang mengharapkan mempunyai wadah untuk mengeksplorasi kesenian Betawi.
Dan sejarah dan budaya Betawi.
Berbagai penghargaan atas karya filmnya juga dapat ditemui di museum ini.
Termasuk Piala Citra yang diraihnya pada 1972 dan 1979.
Benyamin Sueb diberi gelar pahlawan nasional pada 2011.
Ia mendapatkan tanda kehormatan Bintang Mahaputra dan Bintang Budaya Paramadharma.
Sebagai pahlawan nasional.
Di bidang budaya.
Untuk mengapresiasi namanya.
Nama Benyamin Sueb juga dijadikan nama jalan di kawasan Kemayoran, Jakarta Pusat.
Jalan yang terhampar sekitar 4 km ini.
Diresmikan pada 1995 pada masa Suryadi Sudirja menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Lokasi Jalan Benyamin Sueb tak jauh dari rumah kelahiran dan tempat Benyamin menghabiskan.
Di rumah inilah Benyamin muda merintis karirnya.
Akses menuju ke rumah ini kini harus melalui gang sempit.
Memiliki luas sekitar 300 meter persegi, rumah ini dihibahkan oleh Benyamin ke warga setempat.
Dan dijadikan tempat berbagai kegiatan masyarakat.
Benyamin tinggal di rumah ini bersama keluarganya hingga tahun
1978. Iya, almarhum Benyamin Sueb di mata keluarga ini udah kayak apa ya, kayak temen deh gitu.
Jadi kita tempat curhat, tempat ngobrol, tetap ya almarhum seorang ayah kita juga akan hormati.
Beliau meskipun demikian sangat egaliter, sangat objektif, sangat terbuka gitu.
Jadi kadang-kadang si almarhum tuh mau bikin apa film, lagu atau apa, nanya juga sama anak-anak.
Kalau kita kasih masukan juga almarhum terima juga.
Jadi kalau ada masalah juga kan, ya kita bisa tempat curhat.
Jadi jarang, kalau setahu saya marah nggak.
Kagak pernah marah ya almarhum ya.
Kalau marah paling dia kesel.
Gimana sih lu?
Jadi nggak pernah main tangan.
tapi beliau nggak
Kan? Gitu jago silat.
Salah satu peninggalan Benyamin Sueb yang diturunkan kepada generasi penerusnya hingga saat ini adalah Benz Radio.
Oke. Lagu Dinda, karena lu pendengar setia gue yang gak pernah ke mana-mana.
Radio yang membahas segala macam tentang Betawi ini menggunakan logo wajah dan nama Benyamin Sueb.
Radio ini didirikan saat masa.
pada kejayaan benjamin sueb pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Flashback ke zaman dulunya Babe niatnya bikin radio.
Ini Babe kalau ngomong atau nyanyi paling banter kedengeran tetangga doang katanya gitu.
Artinya dia nyanyi paling kedengeran tetangga.
Dia pengen ngomong atau nyanyi atau siar ke berkeseniannya lebih jauh.
Jadi dia pakai media ini.
Makanya dibikinlah.
Benz Radio ini yang sesuai dengan perjuangan budayanya dia gitu.
Lahir di tahun 89, izin.
tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh kita mengudara sampai sekarang
Alhamdulillah 32 tahun makin beseter.
Tahu beseter gak?
Kini, Benz Radio dikelola oleh anak dan cucu Benyamin.
Mengudara di jalur 106,2 FM dengan budaya dan nuansa Betawi sangat kental di setiap kontennya.
Inilah salah satu peninggalan Benyamin Sueb yang masih terjaga dan menjadi tempat mencari nafkah banyak orang hingga saat ini. Nyok kita nonton ondel-ondel, nyok. Nyok kita ngarak ondel-ondel, nyok. Ondel-ondel ada anaknya, boy. Anaknya ngigel terkiteran, oi. Mak bapak ondel-ondel ngibing, ser. Ngarak pengantin disunatin, ser. Goyangnya asik ndut, ndutan, duh. Enyang ngibing. Semasa hidupnya, Benyamin Sueb.

Meneladani karyanya hingga saat ini. Sekalian nih bersihin nih busi sampai karburatornya. Bahasa Inggris lu paseh juga. Bahasa Inggris itu bahasa glodok. Nah kalau perlu kan tinggal minta sama Babe. Ayo kan nyetir. Kalau gitu lo dong mantra, lo yang pegang duit. Pakai dong akal, pakai rem apa kayak gitu. Ngomongnya aneh, dia bilang, Dul, pokoknya kalau ada apa-apa sama gue, si Dul lu terusin ya. Sekalian nih bersihin nih busi sampai karburatornya. Bahasa Inggris lu paseh juga. Bahasa Inggris itu bahasa glodok. Nah kalau perlu kan tinggal minta sama Babe. Ayo kan nyetir. Kalau gitu lo dong mantra, lo yang pegang duit. Pakai dong akal, pakai rem apa kayak gitu. Siapa bilang anak Betawi pada bertiga? Siapa bilang anak Betawi pada buaya? Kan mau ke pabrik. Benyamin Sueb mulai aktif bermain film sejak 19
Ada sekitar 53 judul film yang turut diperani Benyamin Sueb.
Yang paling modern tentu saja kala ia membintangi film Sidul Anak Sekolahan di tahun 90-an.
Si Dul kan mau jadi tukang insinyur. Lo tahu nggak?
Berperan sebagai Sabeni, ayah Sidul.
Benyamin Sueb beradu akting dengan sejumlah artis kawakan Indonesia.
Indonesia seperti Rano Karno, Cornelia Agatha, Maudi Kusnaidi, Mandra, Sutikarno, hingga Aminah Cendrakasih.
Pengalaman beradu akting bersama Benyamin Sueb diakui menjadi pengalaman berarti bagi artis senior Rano Karno.
Tak sedikit teladan dan profesionalitas dalam berkarya yang ia petik.
Dari seniman dengan julukan Wajah Kampung Rejeki Kota tersebut.
Yang ikonik dari film Sidul Anak Sekolahan tentu adalah pemeran utamanya, Sidul.
Alhamdulillah Rio, sehat, sehat, sehat, sehat.
Bang, kalau ngomongin almarhum Benyamin Sueb nih, sebenarnya seberapa besar sih peran beliau di film Si Doel?
Oke. Barangkali kalau Rio nanya tentang Babe, pasti Rio akan tahu bagaimana saya bermain dengan beliau di Sidul kan.
Tapi sebetulnya perkenalan saya dengan beliau itu.
Dari tahun 74. Jadi sejak kecil saya sudah kenal beliau.
Jadi dulu tahun mungkin 71 saya main dalam film judulnya Si Doel Anak Jakarta, Anak Betawi.
Nah, itu babenya adalah Benyamin.
Nah, jadi perkenalan saya dengan beliau itu memang sejak kecil.
Kemudian ada film yang namanya Cyrano. Saya juga main dengan almarhum Benyamin.
Tapi memang dalam tanda kutip akrabnya saya itu memang Sidul anak sekolahan.
saya mulai dari tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh
Nah, jadi terakhir Babe itu ikut cuman di 3 sequel ya, karena terus beliau ya meninggal dunia.
Nah, itulah artinya perkenalan saya dengan beliau sejak saya kecil.
Bahkan rumah saya itu juga nggak jauh dengan rumah beliau.
Kita sama-sama di daerah Kemayoran.
Beliau di Haji Jiung, saya di Kepu Gang 7.
Ya nggak jauh lah, artinya di daerah Proyek Senen, Pasar Senen sana.
Nah, jadi kalau kamu bilang bagaimana.
Keterlibatan beliau di Sidul, ya, beliau sangat luar biasa ya.
Orang mungkin tahu beliau hanya berperan sebagai Sabeni, sebagai Bapak Insinyur.
Namun sesungguhnya dia banyak memberikan masukan.
Konsep-konsep cerita, ide-ide cerita tentang bagaimana Si Doel harus apa ya, harus bergerak gitu loh.
Nah, jujur sebetulnya saya nggak tahu apa akan ada pertanyaan kamu.
Setelah beliau meninggal, saya sebetulnya nggak sanggup untuk melanjutkan. Karena waktu itu.
Konsep saya adalah modern ada di Sidul, tradisi ada di Babeh.
Sebetulnya Sidul itu cuma pola pikir, benturan pola pikir antara tradisi dengan budaya, dengan modern.
Tradisinya di Benyamin, modernnya ada di Sidul.
Nah, begitu ini pergi, saya jujur waktu itu agak bingung.
Goyang saya, apakah saya harus lanjutkan?
Ya, cuman karena saya juga harus melihat.
Tapi kejadiannya saya ingat.
Waktu itu saya menjadi MC di sebuah stasiun besar.
Kemudian saya kira-kira baru tidur jam 12 lah.
Nah, jam 8 pagi tiba-tiba handphone saya bunyi.
Yang telepon dia.
Dul, pokoknya kalau ada apa-apa sama gue, si Dul lu terusin ya.
Saya aduh, gue bilang, "Be, gue baru mau.
Bayangin saya baru tidur.
Kemudian cuma ngomong gitu.
Singkat kata saya tidurlah.
Begitu saya tidur jam 2, telepon saya bunyi lagi.
Saya dapat kabar beliau masuk ICU.
Nah, jadi antara saya mau teruskan, tapi ada amanah.
Kalau ada apa-apa sama dia, Si Doel harus dilanjutin.
Itulah kira-kira dilematisnya gitu loh, yo.
Berarti seiring berjalannya itu kan.
Babeh meninggal gitu.
Tapi kalau sebagai orang yang pernah beradu acting nih.
Bang Aji sendiri ngerasain apa sih?
Tauladan atau nilai yang bisa diambil dari mendiang?
Waduh, beliau itu bintang besar ya.
Saya harus akui beliau bintang besar.
Beliau seniman besar.
Beliau sangat lengkap sebagai seorang seniman.
Ya, dia berangkat dari seorang penyanyi.
Kemudian dia juga bermain.
Dia juga menyutradarai.
Dan dia juga menulis naskah.
Tapi dalam kebesaran dia.
Dia tuh nggak pernah memperlihatkan kepada kita yang junior.
Dia nggak pernah membuat garis, ya saya minta maaf.
Ada beberapa artis yang populer sekarang.
Dia nggak mau bergaul dengan yang ya artinya newcomer.
Kalau Babe nggak gitu.
Babe nggak seperti itu.
Jadi bayangin Rio kami, saya masih ingat.
Pertama kali mau di syuting.
Mau di syuting itu sebagai Jenab.
Pertama kali dia datang.
Langsung dia berhadapan dengan Babe.
Barangkali sama keringatnya seperti kamu sekarang.
Bang, apa nggak ada adegan yang lain?
Enggak, memang adegannya waktu itu dia ketemu sama Benyamin.
Tapi itulah Benyamin.
Dia bisa mengikuti irama Modi.
Melihat situasi itu dia bisa membuat sehingga.
Maudy menjadi santai.
Sementara sebetulnya Zainab itu adalah tokoh yang tidak dia sukai.
Babe sukai.
Karena Babe lebih senang sama Sarah gitu.
Tapi dia bisa mengemasnya.
Kira-kira seperti itulah.
Dia seorang bintang besar, seniman besar.
Tapi dia selalu menghargai.
Sesama profesi kita.
Sidul anak sekolahan.
Barangkali menjadi film ikonik terakhir.
Yang dimainkan Benyamin Sueb sebelum ia meninggal.
Sosok Benyamin menjadi fenomenal dan panutan bagi banyak orang.
Di mata keluarga, Benyamin selalu berpesan.
Agar terus menjaga kejujuran dan keseimbangan kepentingan.
Antara dunia dan akhirat.
Lo seneng kalau misalnya mobil gua nggak ada terus?
Pesan-pesannya banyak ya, beliau selalu bilang jujur, jujur, harus jujur, hidup harus jujur, kalau nggak hancur loh gitu.
Nah, kalau mau selalu ini sih jadi panutan kita, jadi apa ya, kita berpegang terus bahwa hidup ini.
Kalau mau sukses dunianya ya ilmunya harus kita kuasai.
Kalau mau akhirat ya kita juga harus tahu, kuasain tentang ilmu agama.
Jadi almarhum tuh imbang dunia akhiratnya gitu.
Jadi nggak ngejar dunia gitu, akhirnya ketinggalan atau akhirat gitu ya. Nggak, imbang almarhum tuh ya.
Jadi kenapa Babe bisa sebesar ini karena memang integritasnya baik.
Tidak mungkin seseorang akan bisa menjadi besar kalau memang tidak terpercaya.
Jadi itu dari jujur, komitmen.
Sama disiplin kerjanya itu.
Ya ditambah lagi sama beliau kan yang tadi saya bilang religius.
Pertanyaannya bukan nasihat sih, justru saya pengen ngomong sama Mas juga, kita semua.
Dan saya semua kepingin semua sama seperti Babe gitu.
Bisa dibayangin apa meninggalnya itu yang nganterin ribuan orang.
Ya mungkin nggak seperti itu saya kan, saya bukan siapa-siapa, memang anaknya.
Tapi saya kepingin akhir saya seperti Babe gitu aja.
Benyamin Sueb berpulang pada 5 September 1990.
Ia dimakamkan di Taman Pemakaman Umum Karet Bivak, Jakarta.
Raganya boleh saja mati, namun karyanya akan tetap abadi.
Dan namanya akan tetap dikenal sebagai seniman legendaris dari Betawi.